Ya, kita lanjutkan diskusinya. Jadi sementara kita bisa simpulkan bahwa memang Omnibus Law ini.
RUU Omnibus Law yang beberapa sudah ada draftnya. Memang kalau kita bicara soal konsep undang-undang ini.
Cukup kompleks ya, Mas Doni dan juga Mas Bayu.
Tadi sudah kita bahas permasalahannya begitu, sehingga memang perlu partisipasi dan juga kritik dari masyarakat.
Tapi juga menarik kalau kita melihat sejak awal Pak Presiden begitu menginginkan ini segera dibuat, disahkan.
Dan juga diimplementasikan, Mas Doni.
Apa yang sebetulnya yang membuat pemerintah atau Presiden Joko Widodo menganggap bahwa kita mesti di bawah undang-undang RUU Omnibus Law ini?
Yang kemudian kita tahu sekarang ada RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja, ada perpajakan dan lain-lain.
Ya, jadi kegelisahan Presiden saya kira sudah cukup lama ya. Ada sekitar 8 ribuan peraturan di pusat yang tumpang tindih.
Ribuan di daerah yang tumpang tindih, dan ini saya kira tidak menghasilkan iklim investasi yang baik.
Jadi sederhananya adalah bahwa dengan Omnibus Law ini, khususnya Cipta Lapangan Pekerjaan.
Memang bagaimana investasi itu lebih positif, lebih baik lagi, lebih gampang masuk ke Indonesia.
Sehingga lapangan pekerjaan tercipta untuk menyerap bonus demografi kita yang sudah cukup besar.
Sehingga pada akhirnya ya pertumbuhan ekonomi dan peningkatan kesejahteraan.
Itu saya kira, dan ini adalah fondasi untuk kita melangkah ke 2045 ya, Indonesia sebagai salah satu negara adidaya.
Lima besar di dunia itu dengan PDB yang cukup besar.
Jadi itu saya kira apa namanya concern dari presiden.
Jadi ini bukan menghilangkan regulasi, ini hanya merampingkan regulasi.
Tapi substansi ya bahwa tetap ada pengawasan di situ ya, tetap ada aturan yang apa namanya yang ketat gitu. Itu tetap ada.
Jadi tidak kemudian seperti yang diisukan ya, ada hak hak buruh yang dihilangkan, ada AMDAL yang kemudian dihapus gitu, itu tidak benar.
Tetap aja ini adalah regulasi. Pemerintah adalah regulator, tetap dia meregulasi, tapi regulasinya dirampingkan.
Supaya investasi lebih baik lagi.
Oke, bahwa kemudian ada ya pendapat soal.
AMDAL dihilangkan, hak hak buruh dicabut, dirugikan, dan lain sebagainya, itu kan juga merupakan bagian dari aspirasi sebetulnya, Mas Doni.
Nah, pemerintah menyikapi ini kemudian bagaimana? Apakah kemudian akan memang merevisika atau akan digantika atau apa?
Ya, saya kira kalau sudah dalam proses apa namanya di DPR, ya saya kira kita kembalikan pada mekanisme yang dijalankan di DPR gitu ya.
Bagaimana nanti berbagai kekuatan politik tentu saja akan melihat.
Kembali ya RUU tersebut.
Bersama dengan pemerintah dan juga publik gitu.
Dan ini saya kira proses penyempurnaan yang akan berjalan terus menerus ya sampai ini menjadi satu yang sempurna.
Mas Bayu, jadi apakah Anda melihat pembuatan Omnibus Law ini kan sebagai satu hal yang baru ya?
Dengan sengkarut dan juga pasal-pasal kontroversial tadi, apakah memang kita belum siap?
Atau apa sih yang Anda lihat dari proses ini sejak awal sampai kemudian barang ini ada di DPR sekarang?
Ya, jadi ketika
Secara resmi kan presiden mengatakan Omnibus Law itu saat pidato pelantikan beliau di MPR pada waktu itu ya.
Kemudian para menteri menerjemahkannya dalam sebuah naskah akademik dan draft RUU gitu ya.
Yang saya lihat dari konsep Omnibus Law ini kan sebenarnya ini teknik saja.
Karena selama ini kita mengubah undang-undangnya dengan satu undang-undang.
Kalau kita undang-undang A ya kita ubah kemudian undang-undang A saja.
Ini kan kemudian A, B, C, D, E, Z dengan hanya satu undang-undang.
Namun ada hal yang menarik di sini.
Ada informasi yang nggak berimbang sebenarnya disampaikan.
Saya nggak tahu kemudian bagaimana menerjemahkannya ke publik.
Bahwa ada semacam mengatakan bahwa omnibus ini kayak obat segala obat.
Kira-kira ini akan menyelesaikan semua masalah begitu ya.
Saya tidak menolak mengatakan bahwa omnibus memang punya nilai manfaat gitu ya.
Tapi harusnya secara imbang di naskah akademik disampaikan juga dong.
Praktek praktek omnibus di beberapa negara selama ini juga ada banyak kelemahan.
Dia pasti adalah praktek yang pragmatis dan kurang demokratis.
Saya bayangkan ketika bicara undang-undang pengelolaan dan pelindungan lingkungan hidup.
Undang-undang kehutanan, undang-undang perkebunan, undang-undang tenaga kerja.
Undang-undang Minerba dan sebagainya.
Itu kan dibahas punya politik hukum masing-masing.
Melalui tahapan yang kemudian panjang.
Melibatkan banyak stakeholder.
Tentu paradigmanya berbeda-beda.
Tadi saya katakan undang-undang pengelolaan lingkungan hidup misalkan.
Itu kan pasti bicaranya ya bagaimana kemudian pembangunan juga menyerasikan dengan.
Lingkungan yang sehat kan begitulah.
Saya lihat kemudian paradigma di dalam undang undang omnibus ini hanya tekannya pada investasi.
Itu yang kemudian mengatakan bahwa politik hukumnya beda.
Ketika RUU Cipta Kerja ini pasti adalah iklim investasi.
Kemudahan berusaha, persyaratan perizinan, pembebasan lahan, tenaga kerja.
Itu dibuat sedemikian rupa menarik investasi.
Tapi ketika politik hukum, ketika membahas undang undang itu pada waktu yang lampau dulu.
Kan politik hukumnya bukan itu.
Nah, itu dikatakan kemudian.
Ini salah satu kelemahan bawaannya, yaitu pragmatis dan kurang demokratis.
Karena dia menyatukan sekian politik hukum masing masing undang undang menjadi satu politik hukum.
Nah, itu nyata sekali dikonsideran menimbang dari undang-undang ini lah.
Itu kelemahannya.
kelemahan kelemahan dari undang undang
Yang kedua, pasti karena dia kompleks, dia banyak sekali pasal.
Kalau nggak disusun dengan hati hati dan cermat dalam suasana yang cukup.
Suasana yang tenang, waktu yang cukup.
Pasti kesalahan-kesalahan mendasar akan muncul.
Hari ini kan kita disuguhkan banyak.
Dalam tanda kutip kejutan kejutan dari RUU Cipta Kerja ini.
Dulu Cipta Lapangan Kerja ya, karena istilah Cilaka kemudian diganti Cipta Kerja.
akhirnya muncul kan tadi pasal satu ratus tujuh puluh
Kemudian ada lagi.
Contoh menghidupkan pasal yang sudah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam konteks negara hukum yang demokratis, itu tidak boleh lagi kemudian pembentuk undang-undang menghidupkan suatu pasal yang sudah dibatalkan oleh MK.
Yaitu membatalkan peraturan daerah provinsi.
Kabupaten kota dengan peraturan presiden.
Itu kan MK mengatakan itu kewenangan dari Mahkamah Agung.
Itu adalah bentuk menurut saya adalah ketidakcermatan dan ketidak hati-hatian.
Kemudian kita lihat juga misalkan.
Kalau tidak hati-hati, Pak Presiden sudah mengingatkan.
Jangan ada penumpang gelap di dalam Omnibus Law.
Karena memang namanya ini disusun dalam waktu yang cepat.
Banyak sekali kepentingan.
Tidak bisa dipungkiri kalau tidak dijaga hati-hati.
Kepentingan penumpang gelap.
Hilangnya pertanggungjawaban mutlak dari orang yang menggunakan misalkan limbah B3.
Menghasilkan limbah B3.
Itu di Undang-Undang Pelindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Itu jelas kok ketika ada kemudian kejadian di lingkungannya.
Itu tanggung jawabnya mutlak tanpa perlu dibuktikan kesalahannya.
Kemudian undang-undang kehutanan.
Di situ disebutkan di pasal 49.
Bahwa yang memegang izin kehutanan.
Ketika ada kebakaran di lahannya.
Dia bertanggung jawab.
Di sini diganti.
Wajib melakukan pencegahan.
Itu yang harus diantisipasi.
Menurut saya.
Pak Presiden sudah mengatakan.
Jangan ada penumpang gelap lah.
Ini kayak gini ini penumpang gelap.
Bagaimana kemudian pegiat lingkungan hidup.
aktivis lingkungan hidup
Menjaga betul dua undang-undang itu.
Tiba-tiba bim salah.
Muncul pasal itu.
Itu yang saya katakan.
Kelemahan bawaan dari Omnibus Law.
Jadi pembentuk undang-undang pun sampai menurut saya.
Tidak bisa man to man marking lah.
Kalau sepak bola.
Dikatakan tidak demokratis itu kenapa?
Contoh nih, Presiden bilang mengatakan.
100 hari selesai target.
1.200-an pasal.
Dibahas dalam satu hari.
Bagaimana kemudian RDP mendengar masukan publik?
Ya, menurut saya masukannya hanya formalitas saja.
Apakah kemudian dipertimbangkan sebagai masukan yang substansial?
Karena mengejar target dari presiden tadi.
Maka dia kurang demokratis.
Tapi kalau dibahas dengan teknik yang biasa.
Satu persatu.
Akan jauh lebih dalam untuk melakukan itu.
Yang itu sebenarnya sudah banyak sekali literatur asing yang menulis itu.
Namun nampaknya di naskah akademik yang saya baca itu.
Yang 2000 halaman itu.
Nggak muncul hal-hal yang.
Harusnya naskah akademik itu kan seobjektif mungkin.
Mengatakan plus minusnya sebuah kebijakan.
Itu saya tidak melihat di dalam naskah akademik.
Termasuk juga ini dikatakan agak kurang demokratis.
Karena tenggat waktunya kan ini juga permintaan presiden.
Hari harus selesai.
Ini bagaimana tanggapan dari Anda soal itu?
Iya, jadi saya kira Presiden sudah mengatakan.
Bahwa diharapkan 100 hari.
Ya, saja juga menimbang segala kompleksitas.
Tapi Presiden juga mengingatkan bahwa.
Hati-hati dengan penumpang gelap.
Beliau sudah mengantisipasi bahwa.
Ya tentu saja ditujukan untuk penciptaan lapangan pekerjaan.
Kemudian dengan pertumbuhan investasi begitu.
Nah, dengan tujuan itu.
Ya, saya kira pasti ada kepentingan-kepentingan.
Yang masuk.
Penumpang gelap itu akan terang di DPR.
Karena semua kekuatan politik pasti akan ya membuka.
Bahwa ini tidak benar, ini tidak benar.
Ini tidak sesuai dengan kepentingan konstituen kami.
Publik juga memberikan masukan dan sebagainya.
Jadi saya kira terbuka secara terang benderang.
Siapa yang gelap itu gitu ya.
Sehingga yang gelap itu akan keluar dari kapal Omnibus Law.
Ya, sehingga bisa berlayar sampai pada tujuannya.
Tapi bisa juga dong jadi titipan.
Misalnya ketika draft itu dibuat.
Ini kan dari pemerintah sebenarnya.
DPR kan kemudian hanya mengecek lagi, mengkoreksi.
Jadi ya penumpang gelap itu kan.
Ini kan hanya sinyalemen.
Tentu saja nanti proses politik yang akan membuktikannya.
Atau menunjukkannya gitu ya.
Kalau memang ada, ya tentu saja akan hilang dengan sendirinya gitu.
Hal-hal yang dirasakan tidak mengakomodasi.
Kepentingan publik, kepentingan rakyat.
Itu pasti akan tereliminir.
Dan memang di sini kelihatannya kita fokus pada investasi.
Tapi kalau kita baca betul.
Tentu saja masih ada kok ya perlindungan terhadap buruh.
Pesangon, upah minimum, ya cuti dan lain sebagainya itu masih diatur.
Kemudian AMDAL juga masih ada.
Tapi tentu saja hal hal ini sangat terbuka untuk diskusi.
Dan kalau memang ada yang gelap.
Ya kita terangkan bersama-sama.
DPR, publik, dan pemerintah.
Saya kira presiden ingin ini menjadi undang-undang yang penumpangnya terang semua.
Oke, supaya kita tidak ikutan gelap.
Kita coba break dulu ya, Mas Doni.
Mas Bayu, agar kita lebih terang kita coba bahas lagi.
Artinya ke depan bagaimana kemudian pemerintah dan juga publik.
Ada partisipasi yang dirasa Mas Doni 100 hari begitu cepat.
Sehingga jadinya ini semua basa-basi saja.
Yang penting target presiden jadi begitu kan.
Nah, ini yang kemudian menjadi pembahasan.
Seperti apa kemudian ini dibahas?
Dan bagaimana barang ini kemudian Mas Bayu ini diperbaiki.
Sehingga tidak ada penumpang gelap.
Dan juga tidak ada kecacatan di situ dalam RUU Omnibus Law.
Usai jeda berikut ini kami akan segera kembali saat lagi.